Sarah, korban pembunuhan satu keluarga di Bekasi, beredar di media sosial.
Surat yang dia tujukan untuk kedua orang tuanya itu berisi ucapan terima kasih untuk kedua orang tuanya.
Ya, dan surat ini diunggah oleh ibunya sehari sebelum mereka terbunuh.
Dan hingga saat ini polisi masih memburu pelaku pembunuhan ini.
Terima kasih Mama dan Papa sudah merawat kakak dari bayi, balita, hingga anak-anak.
Mama sudah capek masak buat kakak dan papa kerja buat.
Kakak. Makasih Mama, makasih Papa.
Surat yang dibacakan Tinenti itu ditulis oleh Sarah Boru Nainggolan, siswa kelas 3 SD Sekolah Immanuel yang tewas dibunuh bersama keluarganya.
Surat itu diunggah oleh ibunya.
Maya Boru Ambarita di media sosial Facebook sehari sebelum kematian mereka.
Selain berterima kasih kepada ayah dan ibunya, dalam surat itu Sarah juga berjanji akan bersungguh-sungguh beribadah kepada Tuhan.
Tewasnya Sarah memberikan kesedihan mendalam bagi para guru di tempat Sarah bersekolah.
Adik Sarah, Arya, juga tewas, merupakan siswa kelas 1 di sekolah yang sama dengan Sarah.
Saya pikirnya gini, berarti dia kemarin cuci tangan.
Itu udah ada firasat kali ke dianya itu begitu, sampai bikin surat.
Nggak ada yang suruh bikin surat.
Kita menjelaskan tentang kasih sayang antara orang tua dan anak.
Hingga saat ini polisi telah memeriksa 7 orang saksi terkait kasus ini, baik dari warga sekitar dan pihak keluarga.
Selain mendalami motif pelaku, polisi juga masih mengejar para pelaku yang diduga membawa mobil milik korban.
Saksi yang kita periksa itu sudah ada 7 orang.
Dan sampai dengan hingga saat ini anggota kita masih mendalami, ya, masih melakukan penyelidikan terhadap barang bukti yang kita temukan di lokasi.
Keempat jenazah korban pembunuhan sadis di Bekasi tiba di Bandara Kuala Namu, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Keempat jenazah langsung dibawa menuju kampung halaman di Kabupaten Samosir, Sumatera Utara.